Seorang ibu lurah di Banyuwangi, Jawa Timur nyaris tewas setelah dirampok dan dianiaya oleh seorang laki-laki yang baru dikenal lewat sosial media.
Setelah melakukan penganiayaan dan membawa kabur uang senilai 60 juta rupiah, pelaku membuang korban ke dasar sungai.
Wilujeng Esti Utami, Lurah Penataban Banyuwangi, Jawa Timur dalam kondisi tak berdaya saat diselamatkan warga pada Rabu dini hari.
Lurah perempuan itu dibuang ke dasar sungai setelah dirampok dan dianiaya oleh seorang pria yang baru dikenalnya di media sosial.
Dia ditolong warga setempat setelah sempat berteriak meminta tolong.
Warga kemudian membawanya ke puskesmas terdekat.
Kepada polisi, korban mengaku diajak oleh Agus Siswanto, warga Banyuwangi yang baru dikenalnya melalui media sosial.
Pelaku yang mengaku orang dekat tokoh ulama menyampaikan pada korban jika dia disuruh oleh Gus Maki.
Seorang ulama yang menjadi ketua PCNU Banyuwangi.
Untuk meminjam uang sebesar 60 juta rupiah kepada korban. Pelaku dan korban kemudian berangkat menuju rumah Gus Maki dengan membawa uang tersebut.
Di tengah perjalanan, korban dipukul pelaku hingga tidak sadarkan diri.
Setelah mengambil uang, pelaku mengikat dan membuang korban ke Sungai Kebon Dalem.
Sesampainya di wilayah Tegalsari ternyata tidak langsung ke Tegalsari, namun mengarah dulu ke arah Gumitir, sempat Gumitir dan lain sebagainya.
Di tengah perjalanan, Bu Lurah ternyata dianiaya, dipukul palu maupun ditodongkan pistol.
Polisi telah mengamankan seorang pelaku atas nama Agus Siswanto beserta barang bukti uang tunai 60 juta dan satu unit mobil yang digunakan oleh pelaku.